Membaiknya pertumbuhan ekonomi global, perbaikan harga komoditas serta berbagai pembangunan infrastruktur domestik.
Diyakini akan mendukung momentum pertumbuhan ekonomi Indonesia pada tahun 2018 depan.
Optimisme itu ditunjang pula dengan komposisi penduduk Indonesia yang sebagian besar telah melek teknologi.
Tumbuhnya era ekonomi digital ditambah dengan pertumbuhan penduduk kelas menengah di Indonesia.
Diprediksi memberikan dorongan yang lebih kuat lagi bagi pertumbuhan ekonomi di negeri ini.
Insight kali ini akan menganalisa proyeksi pertumbuhan ekonomi Indonesia.
Serta seberapa besar sebenarnya peluang dan juga tentu saja tantangan ekonomi digital di tahun 2000.
Bersama saya, Desi Anwar.
Dan rupiah yang stabil di Rp13.400 per dolar Amerika.
Namun pertumbuhan itu harus dirasakan oleh lapisan masyarakat bawah.
Ya, kesejahteraan sosial selalu menjadi fokus pertama APBN.
Disusul penerimaan pajak.
Target pajak tahun 2018 sebesar 1.618 triliun rupiah.
Naik dari penerimaan tahun 2017.
Yang diperkirakan mengantongi Rp1.472 triliun.
Kenaikan itu diperlukan untuk menutup target penerimaan negara
Yang naik 16,3 triliun rupiah dibanding tahun lalu.
Jangan lupa sekarang situasi eksternalnya jauh lebih baik.
Jadi kita harus manfaatkan mengenai momentum ini.
Ruang dari fiskal sedikit ada karena perbaikan harga komoditas.
Tetapi juga kita juga mesti lihat bahwa.
Jadi walaupun ada ruang tapi tidak terlalu banyak sih.
Sedangkan fokus ketiga APBN 2018 adalah
Pembiayaan, utang yang terkendali, dan pertumbuhan yang lebih baik.
Semuanya untuk infrastruktur.
Sebab alokasi belanja infrastruktur tahun depan
Hanya dinaikkan Rp22,4 triliun menjadi Rp410,7 triliun.
Bila fiskal dijalankan dengan baik,
Karena fiskal kita terus berorientasi kepada pendapatan.
Pendapatan, bagaimana memenuhi itu, jadi lupa bahwa.
Peran besar dari fiskal itu adalah
Menjaga daya beli dan juga mendorong daya saing.
Inovasi lain yang bisa dilakukan itu apa?
Dari sisi moneter dan pembiayaan.
Meski akan dibayangi oleh pilkada di 171 daerah.
Pemerintah optimistis pertumbuhan ekonomi tahun 2018.
Hal itu didukung oleh membaiknya sektor konsumsi.
Investasi, dan juga ekspor dari dalam negeri.
Ditambah, pertumbuhan ekonomi dunia akan membaik.
Desi Aritonang, Jakarta.
Sejumlah lembaga keuangan memproyeksikan.
Ekonomi Indonesia pada tahun 2018.
Tahun depan ya terus tumbuh positif.
Bank Dunia dan IMF misalnya kompak memperkirakan.
Sementara itu pemerintah Indonesia berharap tahun depan.
Nah, realistis atau tidak untuk menganalisis Indonesia?
Economic Outlook tahun 2018. Saya ditemani di studio.
Oleh Destri Damayanti, Komisioner Lembaga Penjamin.
Simpanan LPS dan juga tentu seorang analis ya kalau kita.
Bicara economic outlook ini Mbak Destri ahlinya lah.
Destri, kalau ada kalimat untuk mencerminkan atau mendefinisikan.

Itu apa kata-kata yang bisa dipakai?
Oke, kalau saya simple aja, growing with challenges.
Tumbuh, tapi dengan tentunya ada tantangan-tantangan yang harus dihadapi.
Kita fokus ke tumbuhnya itu dulu ya. Apa saja dasarnya, karena kalau kita lihat.
Ini ada untuk tahun ini saja tampaknya dari segi target pertumbuhan kita.
Apa kira kira yang mendasari bahwa memang akan ada pertumbuhan tahun 2018?
Yang pasti kalau kita lihat dari sumber pertumbuhan ya di kuartal ketiga kemarin.
Itu sudah mulai kelihatan investasi sudah mulai pick up.
Yang banyak dibicarakan orang itu kan adalah.
Investasi lokal atau asing atau dua-duanya?
Dan lokal.
Dan kalau kita lihat PMA yang masuk ke Indonesia juga tren pertumbuhannya juga double digit gitu.
Yang domestik juga sama, jadi artinya investasi apakah itu bentuknya direct investment.
Maupun apakah dia lokal ataupun foreign, ataupun investasi yang tidak melalui BKPM.
Jadi investasi melalui BKPM itu sebenarnya nggak terlalu banyak.
Justru investasi yang sifatnya general itu yang banyak yang kalau kita lihat di PDB kita.
Itu trennya meningkat luar biasa di kuartal 3 2017 kemarin.
Apa? Kenapa? Apa faktor-faktor yang membuat Mbak Desri cukup optimis bahwa investasi akan semakin meningkat?
Saya melihatnya gini, memang selama ini yang disoroti oleh masyarakat itu adalah konsumsi masyarakat yang melemah ya.
Lesu kayaknya nggak ada lagi yang mau belanja.
Padahal sering sale.
Makanya itu mungkin strateginya supaya toko-toko banyak lebih sale gitu.
Tidak sepenuhnya melesu gitu ya.
Kemudian juga kalau kita lihat beberapa hal yang terkait dengan.
Jadi shifting itu terjadi memang, yang leisure itu juga meningkat.
Orang yang makan di restoran, orang yang ke hotel.
Kayaknya masih ini semangat ya untuk makan, minum, jajan.
Jadi anak saya itu dia kalau weekend itu udah nggak model lagi.
Mah mau makan di tempat yang spesial gitu ya.
Dia pasti bilang, "Mah, aku mau ke Lampung nanti."
Jadi di sana kan ada banyak daerah-daerah wisata baru gitu ya.
Atau aku mau ke Banyuwangi gitu.
Jadi wisata kuliner.
Jadi mereka udah nggak berpikir yang saat ini ya.
Mereka nggak berpikir mau beli barang-barang yang mungkin branded.
Makanya kan sempat dibahas oleh Ibu Sri Mulyani mengatakan.
Anak-anak milenial ini memang kayaknya nggak suka branded gitu.
Sukanya makan ya?
Makan backpackers gitu kan.
Jadi benar-benar leisure.
Consumption yang sifatnya leisure itu yang mereka cari.
Justru konsumsi dalam arti sebenarnya.
Tapi kalau belanja barang-barang yang mungkin agak lebih mahal.
Lebih branded dan lain sebagainya.
Nah, oleh sebab itukah retail di Indonesia mengalami
Itu mungkin ya.
Salah satu penyebabnya seperti itu.
Jadi mungkin mereka juga menunda konsumsi mereka.
Umumnya yang terkait dengan barang-barang branded gitu ya.
Apalagi ya mungkin ada.
Sekarang ini kan memang.
Atau big purchases lah.
Dan juga saya lihat juga sekarang dengan apa ya, dengan gerakan anti korupsi yang makin.
Sekarang ini gencar.
Orang juga mulai hati-hati kan untuk konsumsi.
Untuk mulai belanja barang-barang yang branded gitu.
Karena kalau enggak kan mereka akan menjadi perhatian juga gitu.
Ini nanti dari mana? Jangan-jangan tukang pajak bisa.
Apalagi kalau belanjanya di luar negeri kan takut nanti di imigrasi ditanya.
Banyak ya.
Jadi di satu sisi itu hal yang positif dalam artian bahwa jangka menengah.
Dan panjang ke depan tentunya kita akan mempunyai ekonomi yang lebih clean ya.
Lebih bersih, lebih efisien dan sebagainya.
Sehingga orang spending pun juga memang sesuai dengan kebutuhan dia.
Nah, yang pertanyaan tadi yang pertama Mbak Desi nanya.
Kenapa saya begitu yakin bahwa ke depan itu masih ada pertumbuhan?
Karena saya lihat memang tadi salah satu engine of growth-nya itu adalah investasi.
Kita juga melihat bahwa trennya itu sudah mulai ada peningkatan.
Dan bukan hanya kita lihat dari sisi investasi dalam komponen PDB.
Tapi kita lihat juga dalam kreditnya.
Di mana kredit untuk bahan baku sama investasi juga mulai kelihatan pick up gitu.
Jadi saya kok optimis bahwa ke depan ini investasi akan mulai membaik, mulai bergeliat gitu.
Apalagi kita lihat.
Ekspor kita juga kemarin performance-nya bagus.
Sehingga itu mendorong banyaklah produsen-produsen kita yang mulai meningkatkan produksinya.
Dan mungkin juga harga komoditas kan udah semakin meningkat.
Apakah ini ada pengaruhnya secara real atau positif?
Kalau kita lihat harga komoditas sekarang pun sudah kelihatan di kuartal 3 kemarin.
Pertumbuhan ekonomi kita itu hampir di seluruh, bahkan di seluruh wilayah hijau.
Padahal kalau kita lihat di kuartal 1 dan 2.
Itu wilayah-wilayah seperti Kalimantan.
Daerah-daerah yang komoditas.
Kelapa sawit misalnya ataupun.
Sumatera juga kan pertumbuhannya masih Kalimantan, Papua masih merah.
Kemudian di Sumatera juga rendah sekali.
Tapi kita lihat di kuartal 3 kemarin itu semuanya sudah hijau.
Kenapa? Karena itu memang ada pengaruh dari harga komoditi yang naik.
Karena nggak bisa dipungkiri bahwa kita ini masih commodity based country gitu ya.
Jadi beberapa provinsi-provinsi yang memang menghasilkan komoditi besar ya.
Tentunya dia akan meningkat.
Jadi satu itu akhirnya mendorong ekspor kita.
Tapi kedua juga kalau kita lihat komponen ekspor kita juga yang meningkat tidak hanya komoditi.
Tapi produk-produk industri itu juga mulai menunjukkan peningkatan gitu kan.
Dan di dalam hal komoditi pun juga bukan hanya price-nya saja yang meningkat.
Tapi memang volumenya juga naik.
Karena kita lihat pertumbuhan ekonomi global kan lebih baik.
Nah, ini penting mungkin kita sebelum kita ke sana.
Atau kalau kita meningkat kira-kira menurut Mbak Destri berapa persen?
Dengan business as usual.
Atau dengan ada effort yang lain?
Tentunya harus ada effort yang lain.
Khususnya terkait dengan masalah investasi.
Karena sekarang sebenarnya momentumnya ini kan bagus ya.
Tinggal mungkin terkait dengan kemudahan investasi.
Kemudian masalah access to finance gitu yang lebih dipermudah.
Sehingga itu akan lebih mengakselerate.
Tapi investasi juga mereka nggak terlalu yang bombastis angkanya.
Jadi tahun 2018 menurut Mbak Destri ya, growing with challenges.
Tapi mungkin kita lebih lihat lagi apa apa saja challengesnya.
Dan kalau memang investasi meningkat khususnya di mana mana saja.
Dan juga tentu saja apa yang perlu dilakukan untuk memastikan bahwa investasi ini tercermin pada peningkatan bukan saja growth tapi kesejahteraan masyarakat Indonesia.
Itu sendiri. Tetaplah bersama kami.
Insight akan kembali sesaat lagi dengan Economic Outlook untuk tahun.
Ya, kita masih bersama Insight dan kita lanjutkan perbincangan seputar Indonesia Economic Outlook untuk tahun 2018.
Saya ditemani oleh Destry Damayanti dari Lembaga Penjamin Simpanan LPS dan seorang pakar ekonomi.
Kita melihat ya tahun depan 2018 Destri mengatakan bahwa judulnya Growing with Challenges.
Jadi berkembang, tapi tentu saja ada tantangan.
Rasanya setiap tahun memang begitu ya.
Karena kita melihatkan banyak sekali peluang, opportunity, tapi masih banyak juga tantangannya.
Nah, salah satu tantangan yang mungkin kita harus pertanyakan karena Indonesia bagian dari keluarga global lah dan tidak lama ini kan memang dunia itu mengalami perlambatan ya dari segi pertumbuhan ekonomi yang pasti mempengaruhi Indonesia.
Tapi bagaimana tahun depan kira-kira, Destri?
Sudah mulai menggeliat kembali dunia?
Kalau sekarang kalau kita melihat global yang lebih optimis adalah melihat di Amerika.
Jadi di Amerika sendiri kita mulai melihat pertumbuhan ekonomi mereka mulai membaik ya, dengan tumbuh di atas 2,5%.
Walaupun presidennya Trump.
Iya, walaupun presidennya Trump.
Ya, mungkin ini impact dari policy-policy sebelumnya.
Si Presiden Obama sebelumnya.
Tapi juga karena untuk yang Trump sendiri yang terakhir.
Kita lihat dia kayaknya akan berhasil melakukan adalah program semacam tax amnesty.
Di mana dia akan mengurangi income tax untuk dana-dana yang tadi di luar.
Kalau ini berhasil, di satu sisi buat Amerika pasti akan positif.
Karena dia akan kebanjiran dana-dana dan kemudian akan dialokasikan untuk investasi.
Sehingga spendingnya akan jauh lebih besar ya.
Karena itu pasti akan membantu APBN-nya mereka.
Tapi kalau suku bunga Fed bagaimana kira-kira untuk tahun depan?
Apakah ini akan masih ada peningkatan?
Kalau kita lihat dari gubernur bank sentralnya Amerika yang terpilih, Jay Powell.
Itu nampaknya dia orangnya tidak terlalu bullish gitu.
Jadi tidak terlalu hawkish.
Jadi dia melihat sangat hati-hati.
Jadi artinya kenaikan suku bunga itu mungkin karena inflasi kita lihat di Amerika juga sudah mulai merangkak naik.
Apalagi harga oil kan naik nih.

Jadi itu biasanya akan mempengaruhi core inflation di sana.
Jadi tentunya memang kita expect akan ada kenaikan Fed Fund Rate.
Maksimum perkiraan dari kami itu adalah 50 basis point sepanjang 2018.
Dan Indonesia kan juga kita sudah investment grade sekarang.
Jadi seharusnya ya emerging market seperti Indonesia bisa.
Cuman tadi saya katakan bahwa kenapa challenge dengan kondisi Amerika seperti itu adalah.
Seandainya terjadi arus balik dana-dana Amerika dari luar.
nah ini harus kita antisipasi
Antisipasi.
Karena kan kita juga banyak investasi di Amerika di kita, walaupun memang tidak sebanyak.
Taruhlah 5 tahun yang lalu gitu ya.
Tapi tetap kita harus waspada karena kalau kita lihat ada satu analisa yang memperlihatkan bahwa.
Di kawasan Asia yang sangat tinggi ketergantungan terhadap dana dari Amerika itu antara lain adalah Singapura.
Kemudian juga Malaysia.
Artinya kalau sampai dana-dana ini kembali.
Capital outflow kembali ke negaranya gitu ya.
Ini tentu akan mempengaruhi perekonomian mereka dan itu tentunya juga kita akan kena second.
Indonesia.
Tapi mudah-mudahan kita juga tidak terlalu rentan ya.
Apakah akan masih tetap bullish tapi tahun depan?
Kita juga tidak akan terlalu rentan.
Karena kita juga sudah mengantongi investment grade.
Jadi walaupun pasti kita akan kena dampak ya, tapi dengan investment grade yang kita miliki dan kita tentunya bisa pertahankan di 2018.
Itu akan memberikan confident bagi asing untuk tetap masuk investasi ke Indonesia.
Karena biasanya kita sangat tergantung kepada China.
Apakah untuk impor komoditas kita, tapi juga sebagai trading partner. Bagaimana?
China itu menarik.
Tapi ternyata enggak.
Dan ternyata mereka cepat sekali berbaliknya.
Jadi mereka ini sekarang strategi mereka adalah invest di luar.
Jadi kalau kita lihat banyak sekali dana-dana Cina itu memang mengalir keluar.
termasuk di indonesia
Tapi ke Afrika juga mereka.
Afrika juga banyak Timur Tengah dan mereka.
Dan ke Thailand segala macam.
Jadi di kawasan ASEAN itu juga mereka kebanjiran dana.
Nah, di kita memang ada, tapi dibandingkan dengan negara lain sebenarnya inflow yang masuk di Indonesia itu juga relatif terbatas.
FDI kita itu mungkin kalau dibandingkan dengan apakah itu Malaysia.
Dibandingkan dengan PDB kita itu relatif.
Iya, sayang sekali. Padahal kan Indonesia kita jauh lebih besar.
Kita lebih banyak resource-nya dan lain sebagainya.
Jangan sampai kita kalah sama Myanmar ya sekarang mungkin.
Sekarang Myanmar, Vietnam.
Vietnam udah duluan ya.
Tapi ini sekarang emang yang lagi rising star adalah Myanmar.
Karena mereka mulai dari low base dan kemudian ada pergantian sistem kepemerintahan yang lebih terbuka.
Nah, ini tentunya membuat satu.
Indonesia harus lebih waspada, tapi kita tidak bisa dipungkiri.
Biasanya investor selalu mengeluhkan penegakan hukum, misalnya kontraknya mungkin nggak jelas, mau dibawa ke mana, belum lagi korupsinya dan lain sebagainya.
Tambahan juga ini treatment terhadap investor asing gitu ya.
Kalau di kota-kota di sana, di Vietnam, even di China sendiri, sekarang ditiru oleh Myanmar.
Jadi mereka melihat investor asing itu adalah benar-benar sebagai seorang tamu yang benar-benar.
iya semua dimudahkan
Banyak insentif yang diberikan.
Kalau perlu pakai karpet merah gitu, Mbak Desi.
Kalau di kita mungkin kalau bisa dipajak duluan ya sebelum ada.
Kalau kita di pajak.
Duluan ataupun mungkin sudah diprotes, waduh ini nanti bagaimana dengan nasib kita.
Nah, ini akhirnya menjadi tantangan memang buat pemerintah.
Bagaimana kita bisa menerima investor asing tersebut, dana-dana asing untuk membangun di Indonesia.
Tapi juga mempertimbangkan pemanfaatan dari tenaga kerja yang ada di Indonesia.
Baik, dan menciptakan iklim usaha yang memang betul-betul menunjang dan memberikan insentif ya bagi investor.
Nah, tahun politik kan, tahun 2018.
Banyak sekali pilkada dan tentu saja mempersiapkan diri untuk tahun 2019 di mana kita akan ada.
Pemilu bagaimana melihat ini?
Apakah ini lebih banyak challenge-nya atau lebih banyak growing-nya kalau dengan adanya?
Kalau kita asumsikan.
Kalau kita asumsikan dan kita berharap tentunya ya.
Pilkada dan pilpres nanti itu berjalan smooth.
Dalam artian boleh terjadi rivalitas boleh.
Tapi dalam batas-batas yang wajar.
Tidak sampai terjadi pengerusakan dan sebagainya.
Maka dari pengalaman yang lalu, justru pilkada dan pemilu itu, pilpres itu memang nantinya akan mendorong government spending.
Karena akan banyak pengeluaran pemerintah yang dialokasikan bagi masyarakat.
Itu kecenderungannya seperti itu.
Kemudian yang kedua itu juga akan mendorong konsumsi masyarakat gitu.
Ya karena mereka juga mendapatkan dana tersebut gitu ya.
Apalagi kalau nanti spanduk spanduk.
T-shirt, pengeluaran jauh lebih banyak. Ya.
Kita lihat ya, kita hitung aja pilkada ada di sekitar berapa, hampir 180 daerah kabupaten kota dan juga provinsi.
Dan mau nggak mau, walaupun itu sah saja, suatu hal yang normal.
Bahwa tiap kontestan pasti kan dia ingin promosi dirinya.
Oleh karena itu dia kan harus spending.
Dia beli t-shirt, dia pasang spanduk, dan itu semuanya kan uang gitu kan.
Dia harus spending.
Nah, itu uang itu kan pasti akan berputar.
Apalagi kalau berkampanye kan harus memberikan yang manis-manis lah bagi konstituen.
Baik, kita istirahat sebentar, Desri.
Tapi ke depannya mungkin nah apa strategi pemerintah ya?
Yang perlu dilakukan supaya memastikan bukan tahun 2018 saja tapi growing.
Tapi terus menerus ke depan pertumbuhan itu sustainable ya dan dijamin.
Kita akan kembali sesaat lagi, tetaplah bersama Insight.
Kita lanjutkan insight topik kita kali ini.
Economic Outlook untuk Indonesia pada tahun 2018.
Saya ditemani oleh Destry Damayanti dari Lembaga Penjamin Simpanan LPS dan pakar ekonomi kita.
Dan kita sudah melihat ya tantangannya apa saja untuk tahun 2000.
Nah, cukup banyak.
Dan kalau saya lihat juga salah satu yang menjadi tantangan yang.
Memerlukan strategi khusus.
Mungkin adalah.

dan yang diberikan dengan memperbaikkan kita selalu dipercaya bahwa kita bisa membangun
Ini bisa membuat ekonomi Indonesia jauh lebih berkembang, lebih efisien, menggairahkan lah.
Tapi masih sampai sekarang masih belum begitu terasa.
Dan kedua, ini walaupun ada program tax amnesty.
Cuman sampai saat ini masih belum mendapatkan hasil yang sesuai.
Kita target pajak kita masih jauh di bawah yang kita harapkan.
Apa yang kita harus lakukan ke depan?
Dengan keterbatasan yang koceknya.
Antara pendapatan dan pengeluaran itu nggak nyambung ya.
Defisit malahan kita nanti. Iya.
Iya betul, kita defisit walaupun memang terjaga ya.
Di level 2,67 di tahun 2017 ini diperkirakan.
Yang pertama infrastruktur.
Infrastruktur itu memang saya rasa pada saat pemerintah menetapkan prioritas mereka.
Bahwa kita harus mengejar infrastruktur.
Itu adalah satu strategi yang tepat.
Kenapa? Karena kita ini boleh dibilang terlena.
Di tahun-tahun kemarin gitu terlena.
Sehingga kita tidak memikirkan pembangunan infrastruktur.
Nah, memang 3 tahun pertama mau dikebut itu berat gitu.
Banyak masalah ya pembebasan tanah dan lain.
Terasa berat karena pada satu sisi.
Pemerintah yang sekarang Pak Jokowi itu kan harus mengurangi.
Belanja untuk yang konsumtif sifatnya.
Bayangkan dulu 400 triliun itu untuk subsidi, Mbak Desi.
Sekarang 400 triliun itu untuk infrastruktur.
Di 2018 kan 400 triliun.
Tapi memang infrastruktur itu bukan pengeluaran yang langsung bisa dirasakan oleh masyarakat.
Jangka panjang ya.
Karena dia baru bisa terasa di jangka menengah dan panjang.

Terkait dengan mereka-mereka yang di bidang usaha mungkin ya.
Karena kan di situ akan mempermudah connectivity.
Biaya logistik akan dipermurah.
Itu biaya logistik.
Jadi strategi ini sebenarnya tepat.
Cuman mungkin pemerintah juga harus aware.
Tetap harus memperhatikan bagaimana dengan masyarakat ini yang selama ini menikmati subsidi ya.
Khususnya bukan masyarakat yang di bawah.
Karena kalau di bawah pemerintah punya banyak sekali program sosial kan.
Kartu sejahtera, kartu pintar dan sebagainya.
Tapi memang yang terasa ini adalah yang menengah bawah.
Nah, ini yang umumnya ini adalah pekerja.
Dan dalam kondisi ekonomi yang lagi melambat.
Kemudian kita tahu banyak perusahaan-perusahaan yang tutup.
Khususnya adalah perusahaan yang industri gitu ya.
Nah, ini dia, deindustrialisasi itu yang terjadi.
Inilah mereka yang akan kena.
Nah, oleh karena itu pemerintah benar-benar harus bisa memperhatikan segmen.
Kelompok masyarakat di sini.
Pekerja ya, ya lebih tepatnya adalah buruh gitu ya yang banyak kena.
Yang tentunya industrinya itu industri yang harus pemerintah bisa pilih.
Mana industri yang memang dia mempunyai kompetitif gitu.
Seperti misalnya garment.
Garment ini itu luar biasa gitu.
Indonesia kan sangat kaya ya dengan budaya macam-macam.
Kita pun orangnya kreatif.
Desain bisa macam-macam gitu.
Nah, itu yang mestinya difokuskan oleh pemerintah.
Karena dia menyerap tenaga kerja yang cukup besar gitu.
Jadi harus ada fokus, ada prioritas dan harus ada strategi yang betul ya.
Apalagi kalau kita melihat sebenarnya manufacturing atau industri itu kan bisa menyerap tenaga kerja.
Dan menciptakan inilah stabilitas juga kalau misalnya gajinya juga.
Nah, selama ini kan tidak ada kenaikan gaji yang signifikan.
Sehingga masyarakat juga daya belinya juga lemah.
Ini bagaimana ke depan mengingat kompetitor kita dari negara negara lain juga itu besar.
Dan satu lagi ada.
Kita sebenarnya kan punya yang lain-lain ya.
Misalnya turisme, kemudian industri kreatif.
Belum lagi retail, property, dan juga banking, finance, dan lain sebagainya.
Yang mana nih yang harus dijadikan prioritas yang paling cocok buat Indonesia?
Sebenarnya yang pasti Indonesia harus fokus dulu mengenai industri tadi itu.
Jadi revitalisasi industri itu is a must di tahun 2018 ke depan.
Kenapa? Karena kita tahu di sektor industri ini kita bisa.
Banyak hal yang bisa kita lakukan di situ.
Dia bisa menyumbangkan PDB paling besar.
Saat ini industri dia bisa nyerap tenaga kerja tinggi.
Dia bisa juga meningkatkan hasil ekspor kita karena dengan industri tumbuh.
Mereka-mereka yang hanya ekspor bahan mentah itu bisa masuk ke processing.
Cuman memang di sini pasti harus ada biaya.
Biaya beli mesin, kemudian untuk bahan baku, kemudian ada tax di situ.
Nah, mestinya mungkin ini harus menjadi fokus pemerintah.
Pemerintah bisa mengidentifikasikan mana yang belanja modal yang memang dibutuhkan.
Dan emang itu bisa untuk mendorong revitalisasi industri kita ke depan.
Sehingga inilah yang perlu diberikan insentif oleh pemerintah.
Termasuk industri yang sifatnya labor intensif.
Kita tahu ada yang namanya tax incentive.
Tapi ternyata dalam kenyataannya, dalam implementasinya.
Agak sulit mendapatkan tax incentive tersebut gitu.
Jadi prosedurnya itu panjang.
Mungkin itu perlu disederhanakan oleh pemerintah.
Yang kedua tentunya penyederhanaan, perizinan itu juga menjadi sangat penting sekali.
Sekarang masih berbelit-belit, katanya mau one roof atau one door, one window masih belum terlalu.

Pusat dengan daerah itu harus konsisten.
Nah, ini yang kejadian kadang pusat sudah bilang begini.
Daerah masih, oh enggak, belum lagi daerah yang satu lagi kan enggak.
Belum ada pungli-pungli juga.
Nah, itu mungkin harus ada sinkronisasi di sana.
Dan yang kedua mungkin pemerintah yang sekarang sudah dilakukan.
Pemerintah sudah menetapkan satu industri yang sangat strategis.
Dan memang akan difokuskan oleh pemerintah ke depannya adalah sektor pariwisata.
Karena kita tahu sektor pariwisata ini mempunyai multiplier effect yang besar sekali.
Terhadap ekonomi secara keseluruhan.
Bisa makan, minum, hotel, jasa hotel.
Dan UMKM itu banyak kebantu.
Karena kan industri kreatif dari situ.
Gitu kan. Kemudian Tapi ini kan juga sangat tergantung kepada infrastruktur kita. Nah, ujung-ujungnya.
Kembali untuk connectivity gimana ada kenyamanan.
Sekarang bayangkan Mbak Desi, belum optimal saja nih infrastruktur kita.
Jadi kalau kita mungkin datang ke satu daerah tourism yang termasuk.
Infrastruktur di sananya apakah maaf kamar mandinya, fasilitas itunya lah belum optimal.
Dibanding tahun lalu.
Dan ini tertinggi dibandingkan dengan kita biasanya di bawahnya Malaysia.
Sama Thailand, tapi kali ini kita di atas.
Tapi itu hanya beberapa pulau kan, kita masih banyak sekali sebenarnya.
Nah, pemerintah kan punya target ada 10 wilayah industri yang akan dibuat seperti Bali kan.
Jadi ya saya rasa dan ini industri.
Wisata ini adalah quick win.
Investasi tidak perlu banyak, nggak perlu yang massive investment.
Hanya mungkin saat ini apa yang dilakukan pemerintah dengan membuka lapangan terbang internasional.
Di daerah-daerah di luar Jawa itu adalah satu solusi yang bagus.
Kemudian tinggal ditambah kenyamanan, informasi, marketingnya yang bagus.
Nah, ini dia ya, marketing ini salah satu yang mungkin kita selama ini cukup ketinggalan.
Dan juga income-nya kan bisa dolar.
Jadi growing with challenges yang kita harapkan ini bisa terus di maintain.
Tapi kelihatannya kalau begini yang kita harapkan kalau begitu infrastrukturnya juga semakin dikebut ya.
Semakin cepat semakin bisa terasa dampaknya.
Sekali lagi terima kasih banyak Mbak Destri. Sama-sama, Mbak
Dan ya, jangan ke mana dulu, Insight akan segera kembali bersama narasumber lainnya.
Kita akan berbicara mengenai.
Dampak ekonomi digital ya terhadap pertumbuhan ekonomi di Indonesia.
Ya, kembali dalam Insight.
Dan kita akan berfokus ke ekonomi digital yang diproyeksi akan terus tumbuh dan menjadi salah satu kontributor besar ya terhadap pertumbuhan ekonomi Indonesia.
Nah, tapi seberapa besar prediksi pertumbuhan ekonomi digital pada tahun depan?
Kali ini kita akan bahas bersama pakarnya Daniel Tumiwa.
Dewan Pembina Asosiasi E-Commerce Indonesia.
Ini menunjukkan bahwa Indonesia itu sangat serius ya.
sudah ada dewan yang khusus untuk formasi ekonomi
Yang khusus untuk fokus.

Daniel, tadi kita sudah mendengarkan Mbak Destri ya, growing with challenges.
Tapi ada juga tentu saja opportunity.
Bisa dikatakan bahwa ekonomi digital merupakan salah satu peluang untuk kita tumbuh di.

tidak ada waktu yang lebih tepat daripada sekarang

Yang saya selalu sampaikan bahwa transformasi harus terjadi sebetulnya.
Di dalam diri kita sendiri atau organisasi kita sejak 1-2 tahun yang lalu.
Contoh-contohnya sudah terlihat sekarang.
Jadi kondisinya sekarang adalah peluangnya ada, perubahan ini tidak sulit soalnya.
Jadi judulnya Transformasi or Bust.
Saya tidak mau mulai dengan maksudnya ke negatif.
Tapi lihat kalau ke depannya, kalau kita rubah sedikit peluangnya besar sekali.
Mau tidak mau sekarang sudah Internet of All Things.
Kalau katanya kalau tidak ada aplikasinya, mendingan nggak usah mulai bisnis lah gitu.
Misalnya kalau tidak bisa menggunakan smartphone untuk melakukannya.
Tapi khusus untuk e-commerce, karena kan di sini kan yang diharapkan bisa membantu untuk menggenjot ya.
Karena ada pertukaran uang, pertukaran jasa, pertukaran produk dalam hal ini.
Apa apa saja yang kita bisa lihat sebagai peluang ya yang kita.
Kalau saya lihat, kalau kita mulai dari perubahan mindset bahwa e-commerce bukan sebuah jargon.
Tapi e-commerce ini kalau kita lihat, kalau kita mau meng-embrace e-commerce, dari supply kita berubah.
Cara kita melihat data yang datang kepada kita sendiri itu startnya dari demand.
Karena kita tahu demand dan demand masyarakat, kita akan lebih efisien memutuskan sesuatu.
Dan dengan ada e-commerce ini, consumer memiliki akses untuk pencet sebuah tombol yang kita sebut sebagai buy now itu.
Nah, ini merubah seluruh tatanan dan sering kali kita di teman-teman di e-commerce bilang ini rezimnya rezim baru.
Kalau dulu semuanya berdiri di atas infrastruktur dan akar perusahaan-perusahaan yang sangat besar dan kuat.
Mereka employ orang-orang dan memang memberikan pekerjaan banyak.
Sekarang itu terdesentralisasi karena anybody, siapa pun di mana pun mereka berada, bisa memiliki peluang yang sama.
Saya lihat bahwa kita harus dukung itu.
Dan kalau kita seorang produser atau orang marketer harus lihat bahwa gimana caranya kita menuju ke
dan kita harus merasakan secepat mungkin dan membuat perubahan dan transformasi
kalau tidak ketinggalan
Nah, ini sekarang kalau kita lihat angka terakhir ada 71 juta pengguna perangkat telepon pintar di Indonesia.
Katanya internet penetration juga 93,4 juta pengguna internet dengan setiap tahun e-commerce ini dan bisnis online itu kan semakin lama semakin meningkat ya.
Daniel sendiri melihat sudah ada dampak yang nyata terhadap pertumbuhan ekonomi Indonesia itu secara real yang bukan saja dinikmati oleh satu dua orang.
Tapi semua termasuk meningkatkan pendapatan terhadap pemerintah.
Kita sedang melewati tahap awal sekali di mana sudah terbukti investasi masuk.
Let's say kita gabungkan antara penjual yang ada di Tokopedia, Bukalapak dan marketplace yang lain.
Total itu ada 2 juta lebih loh.
Individuals yang berjualan yang tadinya mempekerjakan satu orang di garasinya atau di kampung di rumahnya, sekarang sudah employ 3, 4, 5 orang.
ini perlu dipupuk karena in dua tiga years mereka lah yang menjadi kompetitor
Mereka lah menjadi consumer di kota-kota secondary, tertiary yang memang sekarang memiliki pemasukan lebih.
Mereka lah yang menjadi champion-champion ekonomi ini.
Memulai bisnis baru, mulai usaha baru karena mereka akan ter-brainwash dengan handphonenya.
Saya ternyata bisa mulai usaha.
Tanpa harus punya toko, tanpa harus punya produk atau
Akan mulai terbentuk sebuah format baru.
Orang Indonesia kan kita semua tahu bahwa the power of kepepet.
Itu adalah kekuatan yang sangat besar yang kita selalu miliki.
Dan modalnya adalah koneksi internet.
Dan sudah generasi berikut sudah terbiasa bahwa hidupnya, bisnisnya di-manage oleh sebuah layar 5,5 inch.
Karena itulah yang mereka miliki dan dia tidak mau kalah.
Dan mereka mau maju.
Oke, nah ini kan tadi Dhani mengatakan transform atau kalau enggak ya ketinggalan atau paling tidak ya buruknya bisa dikalahkan lah, hilang ya.
Kalah dalam kompetisi.
Sudah terlihat di mana-mana saja sektor yang mungkin secara tradisional ini sudah mulai akhirnya gulung tikar.
Ya, kalau saya lihat kalau lari ke gulung tikar, saya belum yakin bahwa itu adalah akibat dari e-commerce.
Bahwa banyak bisnis mulai di e-commerce, betul.
Ya, seperti retail misalnya, itu bukan karena e-commerce yang.
Saya rasa tidak.
Bahwa retail itu berubah sekarang karena keputusan mereka sendiri.
Mereka sudah memiliki data cukup untuk mengevaluasi bisnis mereka.
Jadi terjadi banyak penutupan.
Sementara shiftnya itu belum sepenuhnya terjadi.
Nah, banyak analisa tentang penurunan pembelanjaan.
Tapi ada satu unsur saya lihat bahwa dalam 2-3 tahun terakhir ini, masyarakat yang sudah embrace e-commerce, belanja online, sudah secara psikologis pindah ke area di mana mereka ngerasa di mana dan kapan pun saya memerlukan, saya tinggal pencet tiga kali di handphone saya, barang itu saya bisa purchase.
Jadi tidak ada rush untuk beli.
Jadi sekarang mereka agak.
Dan bahkan diantar, tidak harus.
Sehingga sekarang ini mungkin saya lihat bahwa tahun ini, tahun 2017 terjadi kedewasaan untuk kalau saya mau belanja, saya menunda belanja ini karena pada saat saya perlukan cukup dalam waktu 4 jam barangnya nyampe.
Jadi nggak norak gitu waktu 2-3 tahun semuanya rush tuh coba coba coba belanja, dan selama 2-3 tahun terakhir ini tidak bisa dipungkiri.
Layanan e-commerce ini.
Meningkatkan kualitasnya.
Tapi arahnya kan pasti akan ke sana. Kita lihat misalnya kalau di Amerika Serikat atau di Eropa yang memang konektivitasnya tinggi dan ketergantungannya terhadap digital juga udah sangat tinggi. Kita lihat Toys R Us ya.
Kalah dengan Amazon. Nah, ini kan apakah kira-kira nanti akan ke sana semuanya?
sekarang kalau saya lihat lima puluh lima puluh
Bahwa it's not too late untuk traditional offline retailers segera mengambil langkah untuk menawarkan.
Solusi tambahan pada loyal customer sekarang.
Loyal customer adalah tetap loyal customer. Dia suka dengan brand sebuah tempat.
Dan mereka akan terus memakai brand itu.
Tapi kita harus berubah juga bahwa orang yang sudah belanja online mencari experience berbeda di offline.
Saya kemarin datang ke sebuah toko olahraga.
Di dalamnya ada ring basket, ada tempat latihan golf, ada apa golf yang ya itu. Jadi itu yang saya mau datang.
Lebih ke lifestyle.
Sementara mereka lihat bandingin harga.
Dia juga bisa memesan dari toko yang sama offline.
Dia lihat produknya offline.
Dia pulang, dia teringat kembali, dia keluarin handphone.
Dia harus bisa mengorder barang yang dia lihat di rumahnya sambil tidur.
Iya, ini menarik ya.
Jadi experience ya, pengalaman, suasana, ambience atau mungkin kesempatan untuk kumpul-kumpul.
Karena kalau misalnya banyak sekarang yang nonton Netflix ya istilahnya.
Tidak harus ke bioskop untuk menonton film.
Tapi bisa tinggal di rumah.
Tapi sehingga bioskop itu harus.
Menjadi sesuatu yang memiliki pengalaman yang lain.
Nah, ini apa apa saja kira kira yang potensial?
Karena kita lihat sekarang yang sharing economy yang.
Istilahnya Gojek dan ada GoFood dan makanan.
Ada fintech dan lain sebagainya.
Khusus untuk Indonesia dan milenial-milenial kita.
Ini yang mana-mana yang bisa dijadikan inilah bintang-bintang dari. Yang pas.
Yang paling terdepan adalah lifestyle.
Dan targetnya adalah youth, middle class.
Gojek contohnya itu sesuatu yang sangat sangat istimewa yang dimiliki oleh Indonesia.
Kita bisa membuat business plan hanya dengan petak 2 kali 2 meter.
Dan menghasilkan penghasilan yang sama seperti sebuah outlet atau restoran yang cabangnya banyak.
Bikin bisnis modelnya pun sebatas itu cukup.
Lifestyle yang lain adalah experience seperti yang tadi.
Bahwa omni channel saya bisa mengexperience ini kalau saya mau merasakan sesuatu yang lebih nyaman.
Saya akan datang ke sebuah retail store.
Tapi bahwa saya bisa membeli itu, saya nggak khawatir gitu loh.
Nah, jadi kalau lihat dari lifestyle itu jadi makanan, pakaian, brand-brand baru.
Generasi yang berikutnya tidak percaya sama brand yang beriklan.
Dia mengandalkan social media rekomendasi.
Sehingga saya pun misalnya tidak memiliki sebuah brand.
Punya peluang yang sama untuk memulai dengan brand yang baru.
So.
Intinya saya lihat tidak perlu khawatir.
Kita jadilah seorang citizen di social media dan di digital.
Perlakukanlah pengguna digital selayaknya kita berteman.
Dan itu menjadi basic peluang yang sekarang mungkin struggle.
Perusahaan-perusahaan struggle melihat dia harus bertindak.
Apalagi perusahaan yang usianya masih gaptek lah istilahnya.
Masih belum paham ini bagaimana menggunakan dunia digital ini secara baik atau bagaimana memaksimalkannya.
Karena lahirnya di era yang berbeda ya.
Kita istirahat sebentar, Daniel.
Tapi perlu kita lihat nanti bukan saja peluangnya, tapi tantangan yang kita miliki saat ini.
Karena tentu saja yang namanya digital perlu ada teknologinya di situ.
Ada pemahamannya dan juga tentu saja ada fundingnya yang perlu kita miliki.
Tetaplah bersama kami.
Insight akan segera kembali sesaat lagi.
Ya, kembali bersama Insight dan kita lanjutkan perbincangan seputar Indonesia Economic Outlook untuk tahun 2000.
Terutama dalam sektor ekonomi digital.
Saya ditemani oleh Daniel Tumiwa, Dewan Pembina Asosiasi E-Commerce Indonesia dan pakar dari segala macam hal digital.
Karena memang kita sekarang hidup kita terus terang sudah dikontrol lah.
Istilahnya oleh internet, digital, everything yang ada EE-nya di depan itu.
Tapi kalau kita misalnya lihat ya seperti di Amerika Serikat, Eropa, dan bahkan di China.
Di mana sekarang China belanja aja sudah tidak ada nama, tidak perlu cash.
Ada bitcoin atau tinggal pakai inilah barcode-nya gitu dan lain sebagainya.
Dan itu sudah terasa ya dampaknya terhadap pertumbuhan ekonomi mereka.
Nah, di Indonesia sendiri kita masih dalam tahap tadi awal ya, masih excited.
Kita mimpi 1.000 startup ya, tapi juga takut.
Tapi gimana ini misalnya taksi yang kehilangan pekerjaan, bisnis hotel yang kehilangan pekerjaan juga.
Dan juga misalnya travel agent, sekarang sudah ada Traveloka, belum lagi perbankan.
Yang mungkin wah nanti pekerjaan saya itu diambil, hilang.
Bagaimana? Nah, ini kan tantangan yang harus kita siapkan lah istilahnya, strateginya.
Jadi kalau lihat strateginya adalah sekarang adalah waktunya seperti di awal, embrace.
Pelajari kenapa seperti Traveloka, Airbnb berkembang.
Kalau diurut-urut lagi, the consumer has changed.
Our old consumer sudah digantikan oleh consumer yang baru.
Mereka punya buying power, mereka punya preference.
Jadi apa pun yang kita jual, jasa atau produk, kita harus melihat dan memahami millennials dan the next generation centennials.
Mereka tidak mau lagi berkunjung ke sebuah toko atau berhubungan, bahkan berhubungan dengan manusia.
Nah, itu menurut saya ada driving force di mana kita mesti melihat peluangnya di situ.
Kalau dulu saya harus bikin toko.
Apakah generasi berikutnya saya harus bikin toko atau tidak?
Sehingga saya harus men-shift fokusnya ke situ.
Dan kalau kita bisa masuk ke era itu dan pemikiran rezim seperti itu, semua jadi lebih ringan dan mudah.
Karena any problem bisa di approach dengan teknologi.
kita tinggal cari aja technology apa
Tapi kan bagaimana misalnya ini kan membutuhkan SDM dengan keterampilan pendidikan yang baru.
Nah, sekarang kan kalau kita masih takut ya.
Terhadap digital ini lebih takut lagi misalnya kalau nanti ada artificial intelligence.
Sama sekali tidak perlu manusia ya untuk membuat sesuatu.
Tinggal serahkan kepada robot atau drone.
Semuanya bisa dikerjakan jauh lebih efisien, jauh lebih murah.
Bahkan mobil pun sekarang tidak perlu.
Supir ya tinggal bawa sendiri ya.
Ini apa yang harus kita persiapkan dari segi SDM-nya dulu?
Ya, problem utama di situ bahwa kita sekarang pemerintah sudah mencium-cium, bertanya, dan saya rasa kita tunggu aksi yang langsung.
Di mana memperkenalkan coding di SD.
Bahwa di SMK langsung juga diperkenalkan coding sekarang supaya langsung mengisi.
Dan kita membuka segala macam pemikiran baru supaya kurikulum itu berubah.
Karena sekarang dengan teknologi tidak perlu melewati proses begitu panjang untuk mempelajari sesuatu.
Kita memberi umpannya saja.
Nah, start dari situ kita kekurangan sekali.
Kalau ke depannya kan kita memiliki sekarang Indonesia bermimpi ya 1.000 startup. Nah,
Bagaimana kira kira ini akan bisa berlangsung dengan baik, terjadi dengan baik dan memberikan dampak positif mengingat kita masih infrastruktur khususnya online kita juga masih belum maksimal ya.
Bahwa program-programnya 1.000 startup, kita mengangkat semua UKM untuk naik, bahkan kita membantu startup-startup yang sudah start, jangan sampai gagal di tahap berikutnya.
Ini perlu terus di-push.
Karena inilah mimpi generasi berikutnya, saya mau bikin startup.
Kita mulai dengan start dengan bahwa it's a trend.
Dan saya ingin berwirausaha.
Karena teknologi membantu saya untuk berwirausaha.
Tujuannya seperti itu.
Jadi ada mesti kayak gerakan-gerakan ini perlu kita dukung.
Tapi dari situ pun kita harus lihat praktisnya bagaimana kita mendukung 1.000 startup.
Susah dari jumlah yang bisa mendukung.
Ide dan kreatif dan lain sebagainya.
Saya melihat bahwa sekarang waktunya kita memakai pola di mana teknologi juga bisa membantu.
yang sudah masuk
Yang sudah masuk.
Yang sudah punya experience.
Currently employed.
Dengan yang baru mau masuk.
Kita mesti masuk ke area seperti itu.
Karena shared economy startnya di situ.
Kalau sekarang shared economy adalah untuk menghasilkan ke diri sendiri.
Kalau misalnya saya sudah berkecukupan.
Buddy system saya untuk membantu seorang mahasiswa yang mau memberikan startup.
Model-model itu yang akan berkembang di mana kita mulai membantu mereka.
Kalau banyak yang terlibat, buddy system ini akan mempercepat.
Karena kekurangan orang.
Atau mungkin juga terbalik.
Justru sekarang milenium di milenial dipekerjakan.
Karena mereka lah yang paling paham bagaimana untuk memberikan produk atau aplikasi yang sesuai dengan pasar yang sekarang ini.
Karena kalau kita lihat misalnya.
Saya punya hotel.
Terus ini hotel mau diapakan?
Atau punya bisnis taksi.
Ini mau diapakan?
Karena kita sudah dari segi modal itu sudah banyak yang.
saya setuju sekali
Ini harus ada.
Yang berumur 16, 17, 18 menurut saya adalah fokus grup yang paling penting dimiliki oleh setiap perusahaan.
Ataupun bahkan perlu di-employ at this moment.
Dan duduklah dan mendengarkan mereka.
Bagaimana caranya saya merubah bisnis saya?
Hotel pun kita lihat sekarang sudah berubah.
Dia tidak mengutamakan hair dryer misalnya.
Dia mengutamakan wifi sama colokan sebelah tempat tidur.
Itu kan adalah dari input penggunanya.
Sama restoran juga sekarang.
Kalau nggak ada wifi-nya jangan diharapkan.
Jadi kita harus mendengar.
Dan saya pernah terlibat dengan beberapa organisasi yang memberikan tempat khusus bagi yang umur 16.

Menduduki posisi-posisi puncak perusahaan itu sendiri.
Dan mereka lah yang sekarang kita bisa lihat brand-brand dunia yang besar gara-gara langkah itu.
Kita nggak boleh jadi managers.
Leaders ini melihat bahwa, hey, saya punya perusahaan, saya punya permasalahan ini.
Permasalahan ini bagaimana cara generasi yang lebih muda memecahkan.
Sebagai manajer kita bilang cara memecahkannya A, B, C, D.
Itu startnya sudah salah.
Jadi as leaders we have to think bahwa permasalahan akan dipecahkan oleh generasi berikutnya.
Kalau kita nggak kasih posisi mereka untuk memecahkan.
Milenial kan mereka memiliki karakteristik sendiri. Nah,
Kalau kita bicara dulu kan disruptive economy atau disruptive industry.
Sekarang sebenarnya kan sudah jadi normal.
Tidak disruptif lagi.
Justru yang tidak melakukan itu kan pasti akan ketinggalan.
Nah, pemerintah ini sendiri sebagai regulator.
Apakah perangkat dari segi undang-undangnya, Daniel, sudah siap, sudah cocok, sudah sesuai?
Dan juga bagaimana pajaknya nih.
Karena biasanya ya kita jualan di Instagram sekarang.
Itu kan sesuatu yang susah bagi pemerintah untuk.
Kalau dari perangkat hukumnya, regulasi itu sangat tertinggal.
Tapi spiritnya bahwa mari kita rubah.
Kami sebagai pelaku juga melihat bahwa ini di-treat dengan serius.
Bahwa memang masukan di treat bahwa perlukan perangkat hukum sementaranya gimana.
Karena pengen maju.
Dan memang mengetahui bahwa menunggu itu terlalu lama.
Jadi kita lihat bahwa program-program ini berjalan.
Ya, paling tidak insentifnya dulu ya.
Insentif untuk kalau memang ikut program ini kamu akan dapat support seperti apa.
Jadi bergeraknya di area di mana yang bisa dilakukan tanpa mengganggu perangkat-perangkat hukum yang ada sekarang.
Nah, itu serius digarap.
Dan di masa sekarang sekali lagi partisipasi dari pelaku inilah yang menjadi kekuatan. Jadi.
Sebenarnya pemerintah pun tidak perlu susah payah seperti dulu misalnya untuk membuat sebuah program.
Bilang, yuk kita bikin ini.
Partisipasi itu memang ciri khas dari ekonomi digital ini.
Dan yang penting kita pastikan bahwa wifi-nya, software-nya dan juga mungkin bandwidth-nya juga jangan.
Harus yang cepat, harus yang terakhir, dan bandwidthnya juga harus yang sangat besar.
Nah, ini kan merupakan salah satu tantangan infrastruktur.
Kabarnya kabar baik juga sih.
2019 Palapa Ring itu minimum di seluruh pelosok Indonesia itu di cover dengan broadband.
So sebagai pengusaha, sebagai generasi berikutnya tidak ada alasan lagi sebetulnya untuk kita malas.
Raihlah peluangmu sekarang gitu loh.
Baik, dan memang dampaknya terhadap perekonomian Indonesia bisa sangat bagus.
Kira-kira tahun 2018 ada target atau berapa seharusnya Indonesia sekarang bisa meningkatkan perekonomiannya lewat digital economy ini?
Dan itu susah, sulit sekali untuk menentukan angka sebesarnya karena ekonomi digital ini kalau kita bilang khusus e-commerce, net e-commerce, kita masih antara formal, yaitu platform yang sudah terdaftar, yang kita kenal brand-brandnya.
Tapi majority masih terjadi di informal, which is Facebook, Instagram, dan sebagainya.
Ini yang sebenarnya perlu diperhatikan.
Kalau kita terlalu represif atau membuat aturan yang terlalu ketat bagi pelaku-pelaku yang memang terdaftar dan memang mau mengangkat ekonomi kita.
Penjual sebagai individu akan merasa terganggu dan khawatir.
Kalau gitu saya jualannya di Facebook, Instagram aja deh.
Jadi gimana caranya kita mesti memikirkan kita men-treat e-commerce ini sebagai masa depan.
In parallel dengan offline dan segala macam kita berkembang sama-sama, semuanya mesti membayar pajak, semua melakukan kegiatan seperti normal.
Tapi gimana caranya menganjurkan.
Iya, harus berani bertransformasi, tidak ada pilihan lagi karena kalau tidak ketinggalan.
Atau ya die. Ya, dan Ya.
Terima kasih banyak Daniel, ini luar biasa insight-nya.
Dan memang terus terang ya, kita tidak bisa ya mengelak lagi.
Karena yang namanya smartphone.
Digital world itu sudah menguasai kehidupan kita.
Iya, pertumbuhan ekonomi Indonesia tahun depan diproyeksikan masih akan mengalami peningkatan.
Investasi menjadi salah satu mesin pertumbuhan dan diharapkan menggeliat karena ditopang oleh ekspor komoditas yang saat ini masih terus naik.
Optimisme juga meningkat karena membaiknya peringkat layak investasi yang diberikan terhadap Indonesia.
Sehingga diharapkan aliran investasi asing yang masuk ke dalam negeri juga terus meningkat.
Di sisi lain, Indonesia adalah pasar yang menarik ya untuk industri e-commerce.
Karena jumlah populasi penduduk Indonesia dan pengguna aktif internet juga semakin banyak.
Kualitas industri digital yang membaik diharapkan mampu menjadi salah satu kontributor penting terhadap pertumbuhan ekonomi Indonesia.
Di tahun depan.
Jangan lupa saksikan kembali Insight besok dan Anda juga dapat menyaksikan Insight di kanal YouTube CNN Indonesia Insight with Desi Anwar.
Sampai jumpa dan bye-bye.